Fatimah, tapi semua orang di desa ini nggak semuanya tahu. Gosip itu menyebar.
Menyebarnya cepat sekali, Fatima. Jadi, apa yang harus saya lakukan? Kita
Segera nikahkan dia. Kita udah ada calonnya kok. Menikah? Menikah sama siapa? Itu tuh si Yunus, tahu kan? Aditya, tolong kembalilah. Waktunya sudah.
Manis malah dibuang. Eh, Saskia, mau ke mana sih? Sini aja, senang-senang aja sama abang-abang. Iya, kita-kita juga oke kok. Alalala.
Masuk aja. Apaan? Wih. Sepertinya mereka rampok ya. Ayah. Lapar banget.
Masa nggak ada makanan sih?
Buat si emak nih lumayan juga.
Menurut gua mah.
Ya kagak mungkin kan ada orang di tempat begini.
Gua kalau bukan karena kerja, Kang.
Meni serem ya.
Betul, Bang, betul.
Alhamdulillah, keadaannya sudah jauh lebih baik.
Dia sudah berhasil melewati masa kritisnya.
Alhamdulillah. Allah benar-benar maha besar ya, Dok.
Iya. Ngomong-ngomong, sebenarnya siapa sih laki-laki ini?
Sampai kamu sebegitu perhatiannya.
Dia bukan siapa-siapa kok, Dok.
Tapi sesama manusia bukannya kita memang harus saling menolong satu sama lain.
Kamu udah sadar?
Kamu ada di rumah saya.
Saya Nadia dan ini Dokter Dodi.
Kamu baru saja mendapat kecelakaan yang cukup serius.
Dan kami menemukan kamu di tepi sungai.
Tenang, tenang, Dek. Tenang saja.
Kalau boleh saya tahu, siapa nama kamu?
Tenang dulu deh, tidak usah terburu-buru.
Sekarang coba kamu pejamkan mata kamu sesaat.
Mungkin ada kejadian-kejadian yang bisa kamu ingat.
Sebelum kamu jatuh ke sungai.
Mereka memukuli saya.
Saya tidak tahu pasti.
Saya tidak tahu pasti.
Cuma itu yang saya ingat.
Iya, ya, sudah deh.
Kamu jangan khawatir.
Kamu nanti pasti sembuh kok.
Sekarang kamu relax aja.
Dan jangan terlalu banyak pikiran.
Kamu istirahat ya.
Kepala saya sakit sekali.
Kamu tenang saja dulu ya.
Jangan terlalu banyak berpikir.
Sakit sekali, dok.
Dia kehilangan ingatannya.
Dia udah sadar.
Mudah-mudahan aja dia cepet sembuh ya.
Kira-kira berapa lama lagi?
Beberapa minggu atau
Atau mungkin beberapa bulan.
Lalu selama itu.
Dia akan tinggal di sini terus.
Emangnya kenapa sih, Kek?
Kita itu tidak tahu siapa dia sebenarnya.
Insya Allah dia tuh orangnya nggak jahat.
Kakek benar-benar bingung.
Bingung dengan jalan pikiran kamu.
Kamu menolak lamaran Robin.
Hanya untuk merawat orang sakit.
Yang namanya saja dia tidak ingat.
Kayak Nadia mohon.
Biarin dia tinggal di sini.
Seenggaknya sampai dia sembuh.
Kalau ternyata dia itu punya keluarga.
Punya istri, punya anak.
Kakek tidak akan membiarkan kamu menghancurkan dirimu sendiri.
Coba berpikir yang masuk akal.
Laki-laki yang paling pantas buat kamu.
Percaya sama kakek, nak.
Nadia mau ke kamar dulu.
Kamu harus segera berbuat sesuatu.
Saskia tuh sudah bikin masalah.
Orang-orang di desa ini udah pada ngomongin Saskia.
Saya nggak peduli.
Yang penting saya tuh tahu anak saya tuh seperti apa.
Dia masih suci kok.
Iya, kita tahu Fatimah.
Tapi semua orang di desa ini nggak semuanya tahu.
Gosip itu menyebarnya cepat sekali, Fatima.
Jadi, apa yang harus saya lakukan?
Kita segera nikahkan dia.
Kita udah ada calonnya kok.
Menikah sama siapa?
Itu tuh si Yunus.
Yunus yang penjahit itu.
Dia itu suka sama Saskia.
Dia itu banyak duitnya.
Rada tua dikit, nggak apa-apalah.
Anaknya Pak Yunus itu kan delapan.
Yang paling gede aja.
Udah lebih tua dari Saskia.
Fatimah, sudah diterima aja.
Masih untung Yunus mau kawin dengan Saskia.
Kalau tidak, Saskia mau kawin dengan siapa lagi?
Jangan ikut campur urusan keluarga saya.
Gak ada seorang pun yang bisa memaksa saya untuk menikah.
Kami di sini hanya membantu kamu.
Semua orang di desa ini membicarakan kamu.
Ya sudah, Fatimah, kami permisi dulu.
Ini semua gara-gara saya.
Kamu gak salah, Sas.
Orang kampung itu aja yang ngomongnya nggak bener tentang kamu.
Tapi kenapa saya begitu gampang percaya ya Bu sama Aditya?
Saya harus menerima akibatnya.
Aditya tuh juga nggak salah apa-apa, Sas.
Dia Ibu lihat sudah memperlakukan kamu dengan hormat.
Nggak seperti orang-orang kampung sini.
Yang nggak hormatin kamu.
Ngatain kamu seenaknya.
Tapi ibu percaya.
Kamu masih anak ibu yang baik.
Yang masih suci.
Ibu nggak peduli.
Malah ibu mau tantang omongan mereka.
Tapi semuanya sudah terlambat, Bu.
Bu, Ibu tahu nggak?
Semua orang di desa ini ngomongin kita, Bu.
Kita nggak bisa menghindar lagi.
Ya, tapi kan adikmu nggak salah, Di.
Dia udah bikin kita kecewa, Bu.
Dan dia juga udah bikin kita menanggung malu, Bu.
Setiap hari jalan keluar, Bu.
Semua orang ngomongin keluarga kita, Bu.
Ardi malu, Bu, Ardi malu.
Sas, kamu jangan khawatir.
Karena di desa ini masih ada yang ingin menikahi kamu, Sas.
Dan dia tidak peduli dengan omongan orang, Sas.
Si Aditya itu udah bikin kamu sedih.
Kakak jamin, Sas.
Kalau laki-laki ini bakal membuat kamu tersenyum lagi.
Memang ibu kenal sama dia?
jangan lupa untuk berlangganan